Taruh, taruh, taruh.
Emangnya mata kuliah apa?
Dan aku juga harus ngapain?
Drama teater kemarin yang kemarin gue ceritain.
Emangnya kamu pikir aku udah bisa langsung siap gitu?
Terus lagi pula partner kamu emangnya ke mana sih?
Tadi gue baru dikabarin, Din.
Makanya sekarang gue bingung mau nyari siapa.
Mimpi indah nih, gue dapet uang 3 M.
Makasih ya, Bang.
Ini ada apa ya?
Kok aku dikasih bunga?
Ini ada apaan sih? Oh, iya.
siapa sih yang kasih bunga
Mawar di tanganmu itu indah.
Tapi keindahannya tak akan bertahan lama.
Karena dia sudah dicabut dari tanah tempatnya berada.
Kamu indah seperti mawar itu.
Apakah kamu akan bertahan indah?
Jika tercabut dari akarmu yang sudah menjalar di hatiku.

Yang benar mantan tunangan lo.
Yang benar mantan tunangan lo.
Hubungan lo sama Meka udah berakhir.
Tapi baguslah kalau gini.
Hidup aku kan jadi lebih tenang ada dia.
Kalau dia sakit gimana?
Kenapa aku jadi senang kayak gini sih ngeliat Galang datang?
Kenapa sih? Kenapa?
lo harus bantuin gue kali ini
Kalau nggak gue bisa nggak lulus mata kuliah, Din.
Taruh, taruh, taruh.
Emangnya mata kuliah apa?
Dan aku juga harus ngapain?
Drama teater kemarin yang kemarin gue ceritain.
Emangnya kamu pikir aku udah bisa langsung siap gitu?
Terus lagi pula partner kamu emangnya ke mana sih?
Tadi gue baru dikabarin, Din.
Kata dia sakit nggak bisa masuk.
Makanya sekarang gue bingung mau nyari siapa deh.
Please mau ya?
Kalau perlu gua bersujud nih.
Apaan sih?
Aku gak mau.
Tapi kasihan juga nih anak kalau nggak ditolongin.
Gak usah meluk-meluk.
Aku terlalu seneng soalnya.
Yaudah yuk kita cabut.
Iya, tapi kan aku bisa jalan sendiri.
Ini kan gak gue gendong.
Serius banget sih bacanya.
Gak usah pakai pegang-pegangan tangan segala.
Lo pernah nggak sih nonton
Apa tuh namanya? Drama teater.
Kalau skripnya emang suruh pegangan tangan.
Ya kita harus pegangan tangan biar.
Chemistry-nya tuh dapet.
Tuh baca tuh.
Kamu kok ada di sini?
Sebentar lagi Dina tampil.
Tapi kamu tahu dari mana?
itulah peserta kedua dan marilah kita menyaksikan peserta selanjutnya
Walau hatimu sedingin salju, benih-benih cintamu kau sembunyikan dalam hatimu yang paling.

Aku akan tetap.
Menyinarimu, untuk memberimu kehangatan, menyuburkan.
Benih-benih cintamu.
Untuk menjadi bunga-bunga cinta untukmu.
Bagai matahari yang tak lelah menyinari bumi.
Kok kata-katanya Galang kayak sengaja ditujuin buat aku?
Bukannya buat karakter yang aku mainin.
Ucapanmu begitu indah.
Andaikan keluargaku tahu betapa lembutnya dirimu.
Semuanya akan lebih indah.
Penampilan luar biasa.
Dina, ini bukan drama.
Ini adalah kenyataan.
Makin hari makin cinta.
itu yang ku inginkan
Itu.
Yang ku.
aku akan mencintaimu
Kan dengan.
Sejak.
Maukah kamu menerima cintaku?
Sudah sejak lama aku mencintaimu.
Dengan ini, aku ingin kamu tahu kalau aku serius.
Ih. Din, Din, Nina, Din, jawab dulu. Apaan sih?
Itu semua pada nungguin.
Jawab dulu. Jawab dulu dong.
Aku juga mau bicara sama kamu.
Mau bicara apa lagi sih, Bimo?
Tentang hubungan kita.
Kembali sama aku.
kamu udah tahu kan jawabannya